Bentrok antar pendukung calon kepala desa terjadi di Jalan Raya Desa Kapetakan,
Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Senin pagi.
Masa pendukung kedua calon kepala desa saling lempar batu.
Polisi berupaya menenangkan kedua belah pihak dan meminta massa untuk mundur.
Agar suasana berangsur kondusif.
Pasca bentrokan, tampak sejumlah batu berserakan di tengah jalan.
Bentrokan berawal saat tiga calon kepala desa mengambil nomor urut.
Namun, dua pendukung calon diduga saling ejek hingga akhirnya berujung bentrokan.
Senin siang, suasana akhirnya kondusif.
Polisi masih bersiaga dan melakukan upaya mediasi kedua pihak pendukung.
Agar suasana menjelang.
Pilkades serentak 22 Oktober mendatang terjaga. Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.